Ini jelas nggak jauh-jauh dari teknologi, jadi pastikan ketika mau masuk terutama UMKM di kuliner.
Pastikan kita udah cukup paham misalnya penggunaan Instagram, intinya buat pemasaran ya, Twitter, TikTok.
Terus terkait misalnya apa berapa platform marketplace yang ada.
Nah, terus kemudian tentunya tadi kita harus paham ini bisnis kuliner itu semakin mudah, nggak cuma kuliner sebenarnya.
Jadi bisa dibilang hampir semua orang bisa tahu resep, hampir semua orang bisa bikin kuliner bahkan dari rumah sendiri.
Jadi kemitraan-kemitraan itu bisa kita jalin banyak cara, nggak harus dengan model franchise.
Misalnya oke, beli resep juga bisa, ataupun misalnya beli kemitraan putus juga bisa, banyak hal.
Itu yang membuat kita grow lebih cepat. Kenapa? Ketika grow lebih cepat, kita bisa memainkan banyak bisnis model nantinya.